Objek wisata Candi Borobudur dipadati ribuan pengunjung yang mengisi libur Natal dan juga Tahun Baru.
Pihak pengelola taman wisata menambah wahana baru.
Yakni spot wisata selfie butterfly yang berlatar belakang kemegahan Candi Borobudur.
Inilah spot wisata selfie butterfly di Kompleks Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Replika kupu-kupu berwarna-warni ini sengaja dipasang oleh pengelola Candi Borobudur.
Untuk memberi nuansa berbeda, khususnya selama masa libur Natal dan Tahun Baru.
Area spot selfie butterfly ini pun menjadi lokasi favorit baru wisatawan untuk berfoto ria.
Terlebih, lokasi tersebut memiliki latar belakang kemegahan candi peninggalan dinasti Sailendra.
Yang untuk kali ini nampaknya lebih oke, lebih sip. Jadi lebih nampak cerah lah.
Untuk anak-anak juga akan menjadi.
Dan ini akan juga menarik untuk dibawa pulang.
Pulang ke daerah untuk diceritakan.
Kalau dulu-dulu kan kebanyakan yang ke sini kan hanya pelajar.
Karena memang dengan programnya di situ biasanya karya wisata itu.
Tapi kalau sekarang saya lihat ini sudah merupakan wisata keluarga.
Karena di sana sini banyak juga taman-taman.
Terus juga seperti kupu-kupu ya, nuansa baru.
Sementara itu, pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur.
Memilih tema kupu-kupu untuk wahana spot selfie baru.
Sebagai simbol transformasi.
untuk pengunjung ini adalah sisi peningkatan
Baik dari sisi layanan, wahana, maupun fasilitas yang disediakan bagi pengunjung.
Untuk butterfly sendiri ini gimana, Pak?
Butterfly ini filosofinya adalah transformasi ya.
Jadi seperti kita ketahui, untuk menjadi butterfly ini kan dari kepompong.
Ulat, kepompong, kemudian jadi butterfly.
Jadi ini merupakan transformasi ke depan, baik itu dari sisi layanan.
Sisi atraksi, sisi wahana, maupun fasilitas yang diberikan kepada pengunjung.
Pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur memprediksi.
Puncak kunjungan pada masa libur Natal serta Tahun Baru terjadi pada 1 Januari mendatang.
Dan ditargetkan bisa menembus angka 47.000 pengunjung.